Bertempat di Pelabuhan Tanjung Mas Semarang, Kementerian Pertanian melakukan ekspor perdana edamame ke Belanda.
Pada edisi perdana ini, edamame yang diekspor ke Belanda sebanyak 40 ton.
Dan rencananya dilakukan secara bertahap hingga mencapai 480 ton dengan nilai ekonomi senilai Rp13,2 miliar.
Kita komunikasi langsung sebelum barang berangkat.
Pada ekspor ke Belanda ini, pemerintah menggunakan aplikasi e-cert.
Yakni aplikasi yang dilengkapi peta komoditas ekspor produk pertanian yang disesuaikan dengan negara yang akan dituju.
Dua sertifikat untuk edamame hari ini. Itu kebutuhannya dia 480 ton. 480 ton.
Sementara sebenarnya dia butuh berapapun dia butuh, tapi kita sudah janjian dengan itu perusahaannya sekitar 480 ton.
Hari ini dua kontainer itu sekitar 44 ton yang hari ini.
Bagi pemerintah Provinsi Jawa Tengah, Belanda bukan negara pertama yang dituju untuk melakukan ekspor edamame.
Sebelumnya, edamame produk petani Jawa Tengah telah diekspor ke Jepang, Lebanon, Amerika, India, dan Singapura.
Kementerian Pertanian tepatnya membuat sebuah aplikasi namanya AIMIS.
Image ini kemudian.
Kita bisa sampaikan kepada masyarakat, ini loh potensi Indonesia termasuk di Jawa Tengah.
Ternyata kita punya edamame, kita punya jahe, kita punya sarang burung walet, kita punya kayu, kita punya jamu, dan hari ini kita kirim termasuk gula semut.
Ada semua di tempat kita.
Dan itu industri kecilnya ada.
Maka hulunya perlu kita bina, tengahnya kita ajari mereka berjualan, hilirnya harapan kita mereka akan bisa mendapatkan ini, berdagangnya terus-menerus dan secara elektronik, bahkan sertifikatnya tadi elektronik.
Dan bisa dalam real time.
Kita berkomunikasi tadi dengan Roland dan kemudian si Menir Lex tadi langsung bisa accept, bisa confirm, dan kemudian tinggal tunggu. Ya.
Ekspor edamame ke sejumlah negara ini sekaligus menjadi bukti Indonesia memiliki produk pertanian yang berkualitas dan memenuhi standar pasar dunia.
Damar Suniko, Semarang.